Kita beralih ke dinamika di tubuh Partai Golkar.
Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto.
Akhirnya mengumumkan struktur kepengurusan baru partainya.
Hingga tahun 2019 mendatang.
Dengan tagline Golkar Bersih.
Airlangga merampingkan jumlah pengurus Golkar.
Dan memenuhi jumlah kuota kepengurusan perempuan.
Sebesar 30%.
Revitalisasi kali ini merampingkan kepengurusan yang sebelumnya.
Sejumlah 305 pengurus.
Sekarang ini jumlahnya sebesar 200.
Dan 75 di antaranya adalah pengurus perempuan.
Sehingga kuota perempuan 30% telah dicapai.
Dan revitalisasi ini tentunya menajamkan peran
Daripada pemenangan pemilu.
Dan juga secara spesifikasi.
Target Partai Golkar di 2000.
Tentu meningkatkan elektabilitas pada posisi semula.
Ditargetkan range Partai Golkar pada pemilu nanti.
Antara 16 sampai dengan 18%.
Ya, struktur kepengurusan Partai Golkar di bawah Airlangga Hartarto.
Yang menggantikan Setia Novanto.
Memang sudah diumumkan Senin siang.
Namun dari sejumlah nama yang masuk,
Loyalis Setia Novanto masih terlihat menempati posisi.
Padahal di awal kepemimpinannya,
Airlangga sempat mengusung tagline.
Sebulan pasca terpilih sebagai Ketua Umum Golkar,
Erlangga Hartanto.
Akhirnya mengumumkan susunan kepengurusan periode 2017.
Saat awal terpilih,
Airlangga menyerukan slogan Golkar bersih.
Namun kini sejumlah loyalis Setya Novanto.
Masih menempati posisi strategis di DPP Golkar.
Airlangga memilih 11 orang sebagai koordinator bidang.
Yang posisinya setara wakil ketua umum.
Sementara ada dua ketua badan yang juga dipilih.
Nama Lodewijk Fredrich Paulus akhirnya terpilih sebagai sekjen baru.
Sementara Idrus Marham, Nurdin Halid, Kahar Muzakir,
Dan Robert Kardinal yang dekat dengan Setya Novanto.
Semua sudah terakomodasi.
Tidak ada yang tidak diakomodasikan.
Artinya ada titipan-titipan, Pak?
Mungkin dari para tetua-tetua itu untuk Tidak ada titipan.
Tapi kami lihat dari track record yang ada selama ini.
Dan juga aktivitas dari para tokoh-tokoh partai.
Pak, tapi kalau misalnya kita lihat di
Khusus untuk badan-badan itu akan diputuskan berikutnya.
Kelengkapan badan, termasuk di dewan-dewan juga.
Jadi tahap berikutnya.
Kalau Pak Idrus. Kamera.
ini jabatannya yang di sini gimana pak
Oke. Ya. Terus jabatannya yang di sini gimana, Pak? Ini.
apa itu pak
Jabatan portofolio. Ya.
masa ini pak yang sudah semangat pak
Meski menjabat Menteri Sosial, Idrus Marham tetap mendapat posisi.
Yakni Koordinator Bidang Hubungan Eksekutif Legislatif.
Untuk bendahara umum, Robert Kardinal tetap dipertahankan.
Padahal ia memiliki kedekatan dengan Setya Novanto.
Ya pasti dikelola sesuai dengan aturan yang ada.
Selama ini sesuai.
Oh, selalu kan di setiap ini laporan keuangan ada pemeriksaan.
Dari kita pakai auditor, akuntan publik, dan dari BPK juga memeriksa.
Kalau berkala itu harus.
Itu kan menjadi komitmen ketua umum kan.
Akan membersihkan.
Jadi kita nanti menunjuk instruksi.
Tunggu arahan dari ketua umum untuk instruksinya apa.
Akan kita laksanakan.
Tentu kita akan melakukan perbaikan-perbaikan.
Oh, kalau saya lihat kita bekerja secara profesional.
Tidak ada kedekatan pada siapa pun.
Siapa pun yang menjadi ketua umum itu harus kita dukung.
Karena ketua umum adalah simbol sebuah partai.
Dengan komposisi kepengurusan baru,
Kini ada dua menteri Jokowi JK yang rangkap jabatan.
Yakni Airlangga Hartarto dan Idrus Marham.
Hanya Golkar satu-satunya partai yang mendapat keleluasaan rangkap jabatan di kabinet dan partai.
Meski duduk di kursi terdakwa dalam kasus korupsi KTP elektronik.
Mantan Ketua Umum Golkar Setia Novanto.
Masih mengikuti perkembangan partainya tersebut.
Mantan Ketua DPR RI itu memberikan tanggapan.
Terkait pengumuman struktur kepengurusan Partai Golkar yang baru.
Yang diumumkan oleh Airlangga Hartarto.
Rajin, mana yang memang enggak, itu sudah diinventarisasi dan ada catatan.